Kalau kita bicara soal penanganan COVID-19, dokter dan tim medis harus bekerja keras dan mempertaruhkan kesehatannya ya.
Tentu dalam menangani pasien yang terinfeksi COVID-19.
Ada berbagai tantangan dihadapi, mulai dari terbatasnya alat perlindungan diri hingga pasien yang tidak jujur akan kondisi kesehatannya.
Lalu ada lagi kalau bulan Ramadan kali ini ya, bagaimana dengan ibadah puasa mereka di masa pandemi seperti ini?
Ya, dan saat ini kami sudah terhubung dengan Dr. Gia Pratama, salah satu dokter yang terjun langsung merawat pasien COVID-19.
Sehat-sehat terus ya dok ya.
Insya Allah masih sehat.
Oke, dok, langsung saja nih.
Pertama, ada pengalaman menarik nggak selama menangani pasien COVID-19 ini yang Dokter Gia alami selama ini?
Ya banyak campur aduk emang menangani pasien COVID itu seperti ada perasaan yang terus berulang gitu ya.
Fase pertama harus ngasih tahu pasien bahwa dia kemungkinan besar sudah terinfeksi virus corona.
Di sana kami itu harus menyeimbangkan kabar buruk.
Ini dengan tetap memberikan semangat dan optimisme buat dia tuh tetap bisa sembuh.
Gitu. Di fase pertengahan saat harus merawat kan nggak boleh ada keluarga karena diisolasi.
Jadi kami mengobati itu seperti sekaligus menjadi keluarga keduanya gitu loh.
Jadi fase akhir ini fase yang punya dua kemungkinan.
Saat pasien sembuh atau pasien saat meninggal.
Dan saat meninggal itu berat sekali mengumumkan ke keluarganya.
Karena kan pemakamannya harus dengan protokol COVID gitu.
Tapi saat sembuh.
Itu lihat pasien pulang, sehat.
Itu rasanya nggak dibayar nggak apa-apa deh.
Itu bahagia banget saya. Iya.
Iya, kayak lega banget gitu ya.
Akhirnya ada yang berhasil sembuh dari COVID-19.
Kalau dari mereka yang kemudian menolak, ada gak, dok?
Iya, jadi kan ada yang menolak isolasi.
Itu masih muda sih, masih 20-an lah umurnya.
Harus isolasi ini kebetulan masih ada satu tempat lagi nih. Saya paksa.
Akhir tanda tangan.
Persetujuan bahwa dia bisa karantina sendiri di rumah.
Dia tanda tangan.
3 hari kemudian pas saya pulang dari rumah sakit, saya lihat orang yang sama.
Lagi jalan berduaan di motor sama salah satu pasangannya, mungkin dia perempuan.
Nggak pakai masker gitu.
Jadi saya langsung patah hati, ya ampun. Jadi ini nggak
Selesainya gitu kalau nggak mengisolasi.
Jadi sebenarnya kesadaran dari orang yang masih dianggap ODP maupun orang yang sudah dianggap PDP sendiri.
Masih sangat kecil banget kesadaran untuk tidak menularkan hal ini ke orang lain ya sebenarnya ya dok ya.
Padahal jelas banget saya ceritain bahwa betapa dahsyatnya daya penularan virus ini. Gitu.
Nah, kalau untuk penyembuhannya, Dokter Gia pernah share gitu ya soal plasma darah pasien COVID-19 yang sembuh gitu bisa menyelamatkan pasien yang lainnya.
Nah, itu gimana penjelasannya ya?
Gini, seperti kita tahu bersama, darah itu kan terdiri dari dua bagian.
Ada sel-sel darah yang kita dulu pelajari waktu SD, SMP ya, ada darah merah, darah putih, trombosit kan.
Ada cairan darah, itu namanya plasma.
Jadi sebenarnya bukan plasma darahnya, tapi yang terkandung di dalamnya gitu.
Jadi bukan sembarang plasma, harus dari plasma darah orang yang sudah sembuh dari COVID-19.
Dan jumlahnya dibutuhkan banyak gitu, nggak bisa sedikit.
Dan ini masih butuh penelitian lebih lanjut gitu tentang harus golongan darah yang sama dan apa efek sampingnya, itu masih butuh kelanjutannya.
Masih panjang perjalanan itu untuk jadi terapi utama.
Oke, dok, kalau belakangan ini kan banyak banget berita atau apa nama informasi mengatakan kalau APD bagi tenaga kesehatan ini kan sangat terbatas ya.
Apalagi APD yang digunakan bagi para tenaga medis yang langsung menangani para pasien COVID-19 ini gitu.
Sangat sangat terbatas banget.
Lalu sebenarnya seberapa penting sih dok sebenarnya kalau kita ngomong atau apakah memang alat alat yang APD ini memang sangat bisa membantu untuk mengurangi resiko terpapar COVID?
Ini sebenarnya? Ya, mungkin harus dikasih tahu dulu bahwa memang virus itu kan sangat-sangat kecil ya, ukurannya cuma 100 nanometer kira-kira.
Itu sama dengan kalau kita lihat celah 1 milimeter saja, itu bisa 10.000 virus masuk lewat situ.
Jadi benar-benar harus pakai alat pelindung diri yang lengkap. Kalau enggak kita beresiko sekali terpapar gitu.
Dan memang sedih sekali ya, saya lihat banyak tenaga kesehatan yang sudah kena gitu terinfeksi, bahkan teman-teman sejawat saya sendiri.
Iya. Dan ada banyak akhirnya langkah yang dilakukan ya, kayak apa ya, berusaha untuk menggantinya atau ada yang bikin sendiri lah untuk penutup mukanya gitu ya, atau ada yang potong rambut gitu.
Kalau dokter katanya sampai gunting rambut tuh.
Ini aku sampai botak untuk pertama kalinya seumur umur setelah piket pertama waktu FK dulu.
Nah, itu kenapa, alasan khususnya apa tuh, Dok?
Ya, semakin rambut panjang, semakin ada kemungkinan virusnya nempel walaupun tidak.
Oleh saya ya, semoga saya bisa membawa virus itu ke rumah, ketemu keluarga gitu.
Kalau saya udah keramas.
Ya. Jadi lebih.
Menjaga aja precaution.
Apa jangan-jangan kita harus gundul ya?
Iya, ternyata enak kok, nggak usah pakai gel-gelan lagi.
Antisipasinya ya, oke.
Dok, kalau kita kan sekarang lagi bulan suci Ramadan nih, dan mungkin Dokter Gia juga sedang menjalankan ibadah puasa, pasti ada tantangan atau apa ya, ada hal yang berat yang harus dijalani pada saat ini.
Pakai APD aja kayak bayangin.
Pakai APD aja dalam berapa jam berat gitu ya.
Tantangannya, dia menghadapi kemungkinan dehidrasi.
Ya, itu kan bayangin pakai APD lengkap itu dahsyat panasnya, panas sekali lah pokoknya.
Dan kedua saat buka puasa.
Buka puasa kita harus lepas APD kan.
Total copot semua dengan protokol yang kayak gitu.
Dan setelah buka, pakai lagi dari awal, pakai step-step yang sama lagi.
Yang ribet itu.
Waduh, jadi gimana dong menyiasatinya tuh, dokter?
Mungkin juga ada tenaga medis yang menyaksikan sekarang gitu ya untuk saling mengingatkan apa yang harus dilakukan nih.
Jangan sampai dehidrasi terutama mungkin ya dok ya.
Ya harus tetap disiplin gimana pun juga ya.
Tapi harus ikhlas, memang harus pakai APD lengkap ini kan demi melindungi kita juga gitu.
Kalau dokter sendiri asupannya gimana nih? Perjuangan itu adalah Mengobati pasien tanpa terinfeksi, itu perjuangannya sebetulnya.
Iya, karena memang langsung berhadapan langsung dengan pasien COVID-19 yang sudah positif ya.
Kalau dokter sendiri asupannya gimana nih?
Kalau dokter sendiri asupannya gimana pada saat puasa kayak gini dan harus tetap bekerja?
Ya pertama sih niat dan keyakinan dulu bahwa puasa itu memang meningkatkan daya tahan tubuh kita gitu.
Itu yang aku jalani dulu ya.
Kedua, emang aku harus memenuhi dan teman-teman tenaga kesehatan juga harus memenuhi kebutuhan tubuh saat sahur dan berbuka.
Air putih 40 cc per kilogram berat badan.
Vitamin, mineral dari buah dan sayur.
Protein yang kualitas tinggi.
Insya Allah kita tetap kuat.
Malah tambah kuat.
Oke, dok, terakhir pertanyaan ini, dok.
Biasanya kan kalau ibadah puasa nih banyak orang, apalagi dalam musim musim begini banyak work from home ya.
Diutamakan banyak orang yang akhirnya sering rebahan, sering macam-macam.
Sehingga kan pada akhirnya ini justru akan semakin menurunkan imunitas tubuh.
Nah, mungkin dokter ada himbauan nggak buat para tenaga kerja yang saat ini melakukan WFH ini?
Bagaimana menjaga imunitas tubuhnya selama puasa?
Selama puasa penting nih aku ucapkan berulang.
Jangan terlalu banyak makan makanan yang manis.
Nah, itu dulu.
Itu jauh akan menurunkan imunitas tubuh.
Yang kedua, makan sayur dan buah.
Buah yang dahsyat, yang banyak.
Dan tetap berolahraga, nggak bisa enggak.
Sehari itu 30 menit lah minimal.
Memang harus tetap menjaga gaya hidup sehat ya intinya.
Ya, intinya gitu.
Kalau mau komitmen hidup sehat, sekarang saatnya.
Jadi mudah-mudahan habit atau jadi kebiasaan yang baru untuk kita semua ya.
Terima kasih Dokter Gia.
Sudah gabung bersama kami di Good Morning.
Sehat selalu dok, selamat berpuasa.
sampai ketemu lagi
Saya nggak mau jadi.
Pasien COVID-19 kalau ketemu dokter. Aman, aman.
Kita ketemu nanti aja di mall kalau udah buka.
Oke, terus semangat ya, Dok, ya.
Terima kasih sudah bergabung bersama Good Morning.
Ya.